empat ratus empat puluh enam jemaah haji ke lontar pertama tiba di bandara juanda surabaya hari minggu kemarin
Sebagai wujud rasa syukur, sejumlah jemaah haji langsung melakukan sujud syukur saat turun dari pesawat.
Sebanyak 446 jamaah haji embarkasi Surabaya kloter pertama tiba di Bandara Juanda, Surabaya.
Dengan menggunakan pesawat Saudi Arabia Airlines kemarin.
Mereka, kloter pertama adalah jamaah haji dari Sumenep, Madura.
Meskipun sempat mengalami penundaan, tetapi para jamaah ini tampak berona bahagia.
Mereka juga langsung sujud syukur begitu turun dari pesawat.
Alhamdulillah tidak ada apa kesehatan, alhamdulillah jamaah. Sudah 90.
Oke. Tertunda 1 jam ya.
Satu jaman lah.
Satu jam tertunda, delay. Karena faktornya apa? Tadi.
Ada itu yang sakit parah.
Tercatat ada 4 jamaah yang harus pulang dalam keadaan sakit, yaitu dehidrasi, vertigo, dan mioma.
Tetapi dari pemeriksaan petugas, keempatnya tidak ada terindikasi virus Zika atau terpapar virus berbahaya lainnya.
Mereka hanya perlu mendapatkan perawatan saat menuju ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.